Saat Lebaran, sebagian masyarakat menjalankan tradisi ziarah kubur.
Di Taman Pemakaman Umum Prumpung, Cipinang Besar Utara, Jakarta Timur.
Ramai pada Selasa ini. Warga datang untuk berziarah ke makam kerabat.
Sejak Selasa pagi, para peziarah datang secara berkelompok bersama keluarga masing-masing.
Selain mendoakan anggota keluarga yang sudah tiada, mereka juga membersihkan makam agar tampak terawat.
Para peziarah tetap mengenakan masker saat memasuki area makam.